Fenomena cuaca panas tengah menerjang sejumlah daerah di Indonesia.
Di Pamanukan, Subang, Jawa Barat, imbas dari cuaca panas ini, warga memburu toko penjualan alat pendingin.
Ada yang membeli kipas ukuran besar hingga AC yang berdaya dingin tinggi.
Padahal warga Pantura Subang tinggal berdekatan dengan daerah pantai yang seharusnya sudah terbiasa dengan cuaca panas.
Namun menurut warga, tahun ini cuaca panas dirasa semakin menyiksa.
Mereka pun beramai-ramai membeli kipas angin.
Di salah satu toko ini misalnya, dalam satu bulan terakhir 50 unit AC dan kipas terjual.
Omset pun meningkat hingga 50%.
Lebaran gelombang panas sekitar mencapai 50.
Selain AC apa yang terjual?
Tidak hanya penjualan AC dan kipas angin yang meningkat, cuaca panas ekstrim juga membuat berkat tersendiri bagi tukang servis AC dan perawatan.
Seperti yang dialami Suwandi dan Widodo, tukang servis AC panggilan di Desa Seduri, Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto.
Suwandi dan Widodo setiap hari mendatangi rumah.
Warga yang meminta dilakukan perawatan pencucian pendingin ruangan kamar maupun ruangan kantor.
Rata-rata para konsumen mengeluhkan cuaca panas sehingga dibutuhkan ruangan yang dingin.
Jika cuaca normal hanya 2 hingga 4 tempat sehari, namun dalam beberapa waktu terakhir, panggilan servis dan perawatan meningkat 8 bahkan sampai 12 kali.
Kali sampai 12 kali tepat lokasi.
Itu di berbagai kabupaten.
Atau dalam kabupaten, Mas?
Selain perawatan dan servis, pemasangan AC baru juga mengalami peningkatan di rumah-rumah warga hingga stok di sejumlah toko di Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto kehabisan.
Untuk perawatan dan servis dengan tarif Rp60.000 sampai Rp90.000, sedangkan jasa pasang baru dengan tarif
Ribu rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.